Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi Selasa siang menyebut hingga saat ini pihaknya masih belum menerima permohonan dari Polda Metro Jaya terkait dari pengungkapan kasus rumah produksi film porno di Jakarta Selatan.
Namun pihaknya akan segera melakukan pemblokiran guna mengurangi penyebaran video porno produksi PH di Jakarta Selatan ini.